Hampir satu bulan terakhir warga Karawang, Jawa Barat kesulitan mendapatkan gas melon atau gas 3 kg.
Untuk mendapatkan tabung gas berukuran 3 kg ini, warga harus mengantre berjam-jam dan berebut karena khawatir tidak kebagian.
Menghilangnya peredaran tabung gas ukuran 3 kg di pasaran hampir satu bulan terakhir ini membuat pusing warga Karawang, Jawa Barat.
Oman, salah satu warga, mengaku harus memesan gas ke agen jauh-jauh hari dan mengantre untuk mendapatkan tabung gas berukuran 3 kg itu.
Pasalnya jika membeli di tingkat pengecer harga mencapai dua kali lipat.
Sementara itu mengantisipasi terjadinya aksi berebut tabung gas.
Pemilik pangkalan gas 3 kg menjatah jumlah pembelian gas.
Bagi warga biasa maksimal pembelian 2 tabung gas, sementara bagi warung dan pedagang maksimal 6 tabung.
Jadi jatah di sininya, kadang satu, kadang dua, ada yang ngeteng.
Paling banyak dua lah atau tiga.
Kalau warung paling 5-6 biji saya kirim, seadanya yang ngeteng.
Dibagi-bagi lah Pak ya.
Di warung bagi-bagi.
Masih ada 4, ada 5.

Itu tergantung sisanya, sisa yang enteng. Untuk harga berapa, Pak? Hah? Untuk harga?
Warga berharap kelangkaan gas tersebut segera bisa diatasi.
Pasalnya jika tak kebagian membeli gas di pangkalan, warga harus merogoh kocek lebih dalam untuk satu tabung gas.
Harga gas di pangkalan sebesar Rp16.000, namun di tingkat pengecer mencapai Rp25.000 hingga Rp30.000 per tabung.
Jelang akhir tahun, permintaan gas LPG 3 kg.
Meningkat akibatnya sejumlah daerah mengalami kelangkaan gas termasuk di Bandung dan Jakarta.
Kelangkaan gas 3 kg terjadi di kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Salah satu penyalur menyatakan sudah 3 hari tidak menjual gas 3 kg yang biasa disebut gas melon.
Hal ini lantaran kosongnya pasokan gas di agen-agen resmi.
Biasanya, dalam seminggu ia bisa mendapatkan kiriman 100 hingga 125 tabung gas 3 kg.
Pagi belum ada pengiriman gas dari agen.
Imbasnya, masyarakat pun dibuat kecewa dengan tidak adanya gas 3 kilo di toko-toko dan agen pemasok gas.
Ketersediaan melon itu saya tergantung agen.
Agen ngirim saya terima.
Nah, kalau dari tempat abang ini udah berapa lama, Bang, kosong?
Saya emang jatah seminggu 100.
tiap minggu seratus kadang kadang satu ratus sepuluh
Emang udah rutin itu.
Sekarang satu hari pun udah habis.
Kelangkaan gas 3 kg juga terjadi di Kabupaten Bandung.
Lebih dari satu bulan konsumen sulit mendapatkan gas subsidi.
Bahkan, kelangkaan menyebabkan melambungnya harga gas yang mencapai Rp25.000 per tabung dari harga jual Rp18.000.
Kelangkaan gas di Bandung disebabkan pasokan gas yang tidak bisa memenuhi permintaan konsumen.
Udah ada sebulan, 2 bulanan.
Pas mau beli, ya beli teh.
Kadang-kadang habis, kadang-kadang ada yang pesen gitu.
Harganya sendiri sekarang berapa sih?
Di sini jual 25.
Sementara itu Pertamina menyanggah.
Kelangkaan gas 3 kg disebabkan oleh permintaan yang melonjak saat masuk libur panjang.
Saat ini Pertamina sudah melakukan peninjauan langsung ke lokasi yang diduga mengalami kelangkaan gas.
Kg. Jadi kami melalui tim di lokasi, kami melakukan peninjauan. Di
Itu kami menemukan ada beberapa penyebab.
Salah satunya adalah karena kemarin kita libur panjang, long weekend.
Bahkan bertepatan juga dengan Maulid Nabi Muhammad SAW.
Jadi sepertinya ada lonjakan permintaan, Mbak, dari warga masyarakat.
Ya, mungkin juga ada banyak acara sehingga warga masyarakat mungkin membutuhkan gas LPG tersebut.